Pasar Inpres di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan hangus terbakar pada Senin petang.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat kobaran api dengan cepat menghanguskan sejumlah kios.
Untuk memadamkan kobaran api, lebih dari 160 petugas pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Setelah 5 jam, petugas suku dinas pemadam kebakaran akhirnya berhasil memadamkan kobaran api.
Yang melahap 268 kios pada Senin malam.
Menurut petugas, api berasal dari bagian basement yang merambat hingga ke lantai 1.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Penyebab kebakaran tengah diselidiki Polres Jakarta Selatan.